Universitas Negeri Surabaya menyumbang dua unit robot kece atau robot kreatif, energik, cantik, dan elegan.
Yang diserahkan melalui pemerintah Provinsi Jawa Timur dan diterima langsung Gubernur Khofifah Indar Parawansa pada Selasa pagi.
Robot ini bisa dikendalikan dari jarak jauh untuk membantu perawatan pasien corona di rumah sakit.
Robot dengan biaya produksi senilai 95 juta rupiah per unit ini dilengkapi ultraviolet sterilizer untuk mensterilkan ruangan yang terkontaminasi bakteri maupun virus di rumah sakit.
Insya Allah, kata Pak Rektor, bulan depan akan lahir robot dengan generasi kedua yang juga didedikasikan untuk pelayanan pasien COVID.
Ini saya rasa akan sangat banyak membantu para tenaga kesehatan.
Robot kece ini adalah robot generasi pertama karya mahasiswa UNESA yang khusus dibuat untuk melayani pasien COVID-19 di Jawa Timur.
Rencananya, dua unit robot dari UNESA ini akan ditempatkan di rumah sakit darurat di Gedung Puslitbang Humaniora Kementerian Kesehatan, Jalan Indrapura, Surabaya, Jawa Timur.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.